Partai terakhir grup B cabang olahraga basket putra mempertemukan timnas Indonesia dengan Thailand.
Indonesia berhasil meraih kemenangan dan lolos ke babak semifinal sebagai juara grup.
Laga terakhir Grup B berlangsung Minggu malam di Basketball Arena Morodok Techno Stadium, Phnom Penh.
Sempat tertinggal pada dua kuarter awal, Andakara Prastawa dan tim berhasil comeback pada kuarter ketiga serta keempat.
pertandingan berakhir dengan skor delapan puluh tujuh enam puluh sembilan
Pemain naturalisasi timnas Lester Proper menjadi bintang dalam laga ini dengan torehan 20 poin.
Sebagai juara grup, Indonesia akan bertemu dengan lawan berat pada babak semifinal, yaitu Filipina yang keluar sebagai runner-up grup A.
Timnas basket putra Indonesia berhasil lolos dengan menyapu bersih seluruh pertandingan pada fase grup.